Tantangan dan hambatan pembangunan dapat bersifat struktural yang membutuhkan kebijakan jangka menengah panjang yang konsisten.
Seperti yang tertuang dalam rencana pembangunan.
Jangka Menengah Nasional atau RPJMN dan Rencana Pembangunan Jangka Panjang Nasional atau RPJPN.
Sementara itu, tantangan yang bersifat siklikal jangka pendek mengharuskan respons cepat, fleksibel, dan efektif.
Namun tetap sustainable dan konsisten dalam jangka menengah.
Hal ini tertuang dalam Rencana Kerja Pemerintah RKP.
Kemampuan untuk terus konsisten mengatasi masalah struktural dan sekaligus menangani gejolak siklikal.
Akan memperkuat fondasi dan sekaligus menentukan kemajuan suatu bangsa dan negara.
RPJPN, RPJPM, RPJMN, RKP.
Dengan demikian menjadi tatanan yang membentuk tradisi politik dan pemerintahan.
Yang terus berkesinambungan namun tetap adaptif dan responsif.
Terhadap perubahan dan upaya perbaikan untuk mencapai kesempurnaan.
Bapak dan Ibu sekalian, dinamika global dan nasional.
Serta berbagai guncangan telah menciptakan berbagai tantangan.
Yang rumit dan tidak mudah.
Dalam 10 terakhir kita mengalami eskalasi tensi geopolitik.
Yang menyebabkan perang di Ukraina, Palestina, dan ketegangan di kawasan Asia.
Dan perang dagang yang menimbulkan fragmentasi global.
Dan disrupsi rantai pasok yang luar biasa.
Pandemi COVID-19 dan perubahan iklim.
Juga menyebabkan ancaman kemanusiaan serta dampak ekonomi dan keuangan yang sangat besar.
Dalam menghadapi berbagai guncangan dan tantangan perubahan besar ini.
Indonesia mampu merespons dengan baik melalui kerjasama yang kuat.
Antara pemerintah dan DPR, beserta segenap lapisan masyarakat.
Kerjasama ini menjadi kekuatan yang luar biasa.
Sehingga Indonesia berhasil mengatasi berbagai guncangan dengan sangat baik.
Dalam kesempatan yang baik ini kami menyampaikan terima kasih.
Dan penghargaan yang setinggi-tingginya kepada pimpinan dan seluruh anggota dewan yang terhormat.
Sebagai partner pemerintah dan sekaligus pilar demokrasi.
Atas kerjasama dan sinergi yang sangat kuat.
Dalam membahas dan mendukung berbagai kebijakan untuk merespons berbagai guncangan dan perubahan yang terjadi.
Sehingga Indonesia dapat terus menjaga perekonomian nasional dan masyarakatnya.
Pimpinan dan anggota dewan yang kami muliakan.
Sebagai negara dengan perekonomian terbuka.
Dinamika dunia yang harus terus diwaspadai dan dikelola.
Kerangka ekonomi makro dan pokok-pokok kebijakan fiskal atau KEM PPKF.
Harus mampu mengidentifikasi, memahami, bahkan mengantisipasi tantangan dan perubahan tersebut.
Sehingga kita dapat merumuskan kebijakan ekonomi makro.
Dan merancang instrumen kebijakan fiskal yang tepat.
Beberapa guncangan global hebat yang mempengaruhi kamp PPKF dalam 10 tahun atau 15 tahun terakhir.
Seperti krisis keuangan global di Amerika Serikat dan Eropa.
Yang nyaris melumpuhkan sistem keuangan dunia.
Dan menyebabkan kontraksi ekonomi global sebesar
Persen. Ini adalah kontraksi pertama kali sejak Great Depression 1932. Pasar keuangan global.
Mengalami goncangan hebat, termasuk di Indonesia. Pada Oktober 2008, yield surat berharga negara.
Indonesia dengan tenor 10 tahun bahkan melonjak sangat tinggi mencapai 21%. Sementara indeks
Harga saham gabungan turun tajam sebesar 50%. Kepercayaan pasar merosot. Indonesia.
Melakukan penyesuaian kebijakan ekonomi makro dan fiskal.

Global ke ekonomi dapat diminimalkan dan ekonomi Indonesia tetap mampu tumbuh pada 4.
Pada tahun 2009. Untuk mencegah kelumpuhan pasar keuangan global, pemerintah dan otoritas bank.
Sentral Amerika Serikat dan Eropa melakukan penyelamatan dan stabilisasi sistem keuangan.
Melalui penurunan suku bunga secara drastis mendekati 0% dan menggelontorkan likuiditas.
Dolar Amerika secara masif. RRT sebagai salah satu perekonomian terbesar dunia juga melakukan langkah.
Stabilisasi nilai tukar dan stimulus ekonomi untuk meminimalkan dampak negatif krisis keuangan global.
Keuangan global menjadi contoh ujian berat bagi kemampuan Kem PPKF untuk mengatasinya. Suku bunga.
Global yang sangat rendah ditambah likuiditas hard currency yang melimpah menyebabkan lonjakan.
Harga komoditas seiring dengan permintaan yang pulih dengan pemulihan ekonomi global.
Hal ini berdampak positif bagi negara berkembang termasuk Indonesia.
Rata-rata pertumbuhan ekonomi negara berkembang melonjak menjadi 5,9% sepanjang tahun 2020.
Indonesia juga mampu tumbuh pada kisaran 6%. Didorong oleh permintaan domestik.
Dan ekspor yang kuat. Namun, excess overheating dari permintaan yang melonjak.
Terjadinya inflasi yang melonjak mencapai 8%.
Sementara keseimbangan eksternal tertekan dengan transaksi berjalan.
Yang mengalami defisit tajam mencapai 3,2% pada tahun 2000.
Ini menimbulkan kerawanan ekonomi baru.
Pada saat Bank Sentral Amerika Serikat atau The Fed dan Eropa.
Pada 2013 mulai mengetatkan kembali kebijakan moneter.
Dan berencana menaikkan suku bunga sejalan dengan pulihnya ekonomi.
Arus modal keluar dari negara emerging dan negara berkembang.
Nilai tukar mengalami depresiasi hebat yang mengancam stabilitas sistem.
Keuangan dan ekonomi banyak negara.
Indonesia dengan defisit transaksi berjalan di atas 3% pada tahun 2000.
Dianggap rapuh dan masuk dalam kelompok the fragile five.
Bersama-sama dengan negara Turki, Brazil, Afrika Selatan, dan India.
Dalam situasi kerawanan baru kembali kamp PPKF.
Bank Indonesia menaikkan suku bunga sebesar 200 basis point hingga 7,75% pada akhir 2020.
Pasar keuangan juga menciptakan tekanan yield obligasi pemerintah.
Sebesar 300 basis point dari 5,8 Mei 2000.
Melonjak ke 8,8%.
Pada Februari 2014. Ini menimbulkan tekanan pada APBN.
Faktor lain yang berdampak signifikan pada perekonomian dan pelaksanaan kebijakan makro.
Adalah volatilitas harga komoditas.
Harga minyak mentah Brent pernah naik pada level 100.
kemudian menyebabkan penyelidikan yang berbeda dengan kemampuan perusahaan

Dolar per barel pada.

Pada saat pandemi, bulan April 2020 harga minyak bahkan jatuh pada level terendah, yaitu 23 dolar per barel.
Namun dengan terjadinya perang Ukraina, harga minyak melonjak hingga ke level 100.
Pada tahun 2023 harga minyak turun tajam kembali menjadi
Kemudian naik kembali ke 90 dolar di awal 2025.
Akibat perang Gaza di Palestina.
Demikian juga dengan komoditas batubara yang pernah mencapai puncak.
Yaitu harga 430 usd per ton pada September 2000.
Mengalami penurunan tajam ke level 127 dolar per ton pada November 2022.
Harga CPO juga pernah mencapai level terendah 544 dolar per ton pada bulan Juli 2022.
Lonjakan sangat tinggi mencapai 1.800 dolar per ton pada Maret 2000.
Jatuh bangunnya harga komoditas tentu menyebabkan dampak signifikan bagi ekonomi Indonesia.
Pada saat harga tinggi memacu pertumbuhan melalui permintaan eksternal.
Baik ekspor maupun permintaan domestik.
Sementara pada saat harga jatuh.
Pertumbuhan ekonomi dan posisi.
Fiskal mengalami tekanan berat.
Ekonomi Indonesia pernah dihadapkan pada kondisi yang sangat sulit.
Pada tahun 2015 dan 2016.
Realisasi pendapatan negara jauh di bawah target.
Dengan gap sebesar 286 triliun atau mencapai 2,5% PDB pada tahun 2022.
Dan 267 triliun atau 2,1% tahun 2020.
Untuk mengatasi tekanan fiskal dan mengembalikan stabilitas ekonomi makro.
Pemerintah melakukan pengendalian belanja.
Terutama pada tahun 2016 yang mencapai 231 triliun atau 1,9% dari PDB.
Masa-masa sulit tersebut menunjukkan bahwa kebijakan ekonomi makro.
Dan pokok-pokok kebijakan fiskal sering dihadapkan.
Pada faktor faktor yang di luar kendali pemerintah.
Dan harus melakukan perubahan dan manuver kebijakan.
Dengan tetap menjaga keseimbangan.
Antara mempertahankan momentum pertumbuhan.
Menjaga stabilitas dan menjaga sustainabilitas fiskal.
Kebijakan ekonomi makro dan kebijakan fiskal yang prudent dan kredibel.
Harus terus dijaga agar efektif dan dipercaya.
Oleh seluruh stakeholder termasuk pelaku pasar dan investor.
Ini adalah untuk kepentingan nasional bersama dan keberlanjutan pembangunan.
Tantangan yang paling berat dalam satu dekade terakhir adalah pandemi COVID-19.
Yang melanda seluruh dunia.
Kebijakan pembatasan interaksi dan mobilitas.
Menyebabkan terhentinya hampir seluruh aktivitas ekonomi.
Laju pertumbuhan ekonomi global mengalami kontraksi besar.

pemerintah membuat ekonomi dunia yang sangat penting untuk memperbaiki ekonomi di seluruh negara
Membutuhkan dana besar untuk menangani krisis pandemi.
Dan pada saat yang sama pendapatan negara turun drastis karena berhentinya aktivitas ekonomi.
Sungguh tidak mudah mengelola APBN dan mengelola ekonomi serta menyelamatkan masyarakat pada saat yang sama.
Tahun 2020 tingginya ketidakpastian terkait berapa lama pandemi akan berlangsung.
Dan berapa besar dampaknya bagi kehidupan masyarakat dan ekonomi.
Menyebabkan pemerintah bersama DPR melakukan tiga kali revisi APBN 2022.
Alhamdulillah berkat sinergi kolaborasi dan dukungan yang kuat dari DPR.
Berbagai langkah darurat penanganan pandemi dan penyelamatan ekonomi nasional.
Dapat dilaksanakan secara cepat dan efektif.
Sehingga mencegah korban jiwa dan PHK massal.
Pemerintah bersama DPR menyetujui penerbitan Perpu 1 tahun 2022.
Yang kemudian disahkan menjadi Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2002.
Yang memberikan payung hukum yang kuat bagi pemerintah.
Mengambil berbagai langkah extraordinary strategis dalam penanganan pandemi.
Termasuk diperbolehkannya defisit fiskal di atas 3% selama hanya 3 tahun.
Yaitu 2020 hingga 2025.
Meskipun demikian, pengelolaan APBN yang prudent dan kredibel.
Berhasil mengembalikan APBN kembali ke bawah defisit di bawah 3% satu tahun lebih cepat.
Suatu kredibilitas dan reputasi yang sangat baik bagi Indonesia.
Dan dalam pengelolaan APBN.
Dan ini menjadi bekal bagi pemerintah baru selanjutnya.
Periode pasca pandemi diwarnai disrupsi rantai pasok global.
Dengan terjadinya eskalasi konflik Rusia dan Eropa serta Amerika.
Scarring effect, eskalasi geopolitik, dan disrupsi rantai pasok.
Menimbulkan tekanan inflasi yang persisten tinggi.
Hal ini direspons dengan kebijakan higher for longer.
Atau kenaikan suku bunga pada level yang tinggi dan jangka yang panjang.
Hal ini menimbulkan kenaikan cost of borrowing dan aliran modal.
Modal ke luar negeri bagi negara-negara berkembang dan emerging dan menimbulkan tekanan nilai tukar.
Baru. Selain itu, persaingan geopolitik antara Amerika dan Tiongkok dalam bentuk trade war dan
Chip war telah menimbulkan fragmentasi global serta disrupsi perdagangan dan investasi. Persaingan.
Dua kekuatan ekonomi besar dunia diperkirakan akan terus berlangsung dalam dekade mendatang.
Yang tentu berdampak bagi prospek ekonomi nasional dan dunia. Pimpinan dan anggota dewan yang kami
Muliakan. Kita patut bersyukur di tengah berbagai guncangan yang kita hadapi, ketahanan ekonomi.
Indonesia terjaga. 5 tahun sebelum COVID, Indonesia menjadi salah satu dari sedikit.
Negara G20 yang mampu tumbuh di atas rata-rata pertumbuhan global. Bersama dengan
Tiongkok, dan India. Pertumbuhan ekonomi nasional 2015-2019 mencapai 5%, jauh di atas rata-rata.
Pertumbuhan ekonomi dunia yang hanya sebesar 3,4% dan juga lebih tinggi dibandingkan emerging economy.
Anggota G20 yang tumbuh sebesar 4,9%. Kebijakan fiskal yang responsif di masa pandemi berhasil menahan kontraksi.
Ekonomi hanya sebesar 2,1%. Hal ini jauh lebih baik dibandingkan negara tetangga kita yang
Kontraksinya mencapai 9,5 di Filipina, 6,2% di Thailand, dan 5,5% di Malaysia. Setahun kemudian.
Indonesia kembali tumbuh positif 3,7 dan GDP real telah kembali melampaui pre pandemi pada.
Tahun 2019. Pengembalian pada pre-pandemi merupakan yang tercepat dibandingkan negara ASEAN 5 yang.
Sampai beberapa tahun belum berhasil kembali ke level pre-pandemi. Dalam 2 tahun terakhir,
Indonesia juga tetap kuat, selalu di atas 5% di tengah perlambatan ekonomi global yang sangat.
Nyata. Kolaborasi kebijakan fiskal moneter yang solid dan efektif mengendalikan inflasi di level.
Moderat dan terus menjaga momentum ekonomi merupakan salah satu hal yang sangat baik. Pada
Tahun 2022 Indonesia tercatat memiliki inflasi.
Persen di tengah inflasi global yang sangat tinggi seperti di Amerika Serikat mencapai 9%.
Eropa mendekati 11% dan Inggris di 11,1%. Bahkan Turki mengalami inflasi yang sangat.
Tinggi di atas 70%. Saat ini inflasi Indonesia di kisaran 3%, relatif rendah dan sehat bagi.
APBN didesain fleksibel agar responsif dan efektif untuk ikut menstabilkan harga domestik dan.
Melindungi daya beli masyarakat melalui program sosial bansos subsidi energi, pangan, dan pupuk.
Pengelolaan kebijakan fiskal yang efektif, prudent, dan kredibel telah membuat Indonesia menjadi salah.
Sedikit negara di dunia dengan kondisi fiskal yang mengalami perbaikan signifikan pasca pandemi. Di antara
Negara G20 mayoritas masih berjuang untuk melakukan konsolidasi fiskal. Amerika Serikat.
India, Tiongkok yang memiliki pertumbuhan relatif baik pada tahun 2023 memiliki fiskal defisit.
Persen di Amerika, 8,6% di India, dan 7,1% di RRT terhadap PDB-nya. Sementara Indonesia.
dua ribu dua puluh tiga defisit apbn hanya satu enam persen dari pdb hai selain itu untuk pertama kali sejak dua ribu dua belas keseimbangan
primer kembali mencatatkan surplus nol kompetensi apbn dan keseimbangan kelas kemas tersebut menjadi

tersebut juga memiliki kondisi fiskal yang sangat berat karena kembali memiliki kondisi fiskal defisit apbn dan
Keseimbangan primer kembali mencatatkan surplus 0,5%.
Dari PDB. Di berbagai forum internasional, Indonesia menjadi salah satu dari sedikit negara.
Yang memiliki cerita sukses keluar dari krisis pandemi, krisis ekonomi, namun tetap dalam kondisi.
APBN sehat. Pemerintah terus melakukan berbagai langkah untuk terus mengembalikan kesehatan.
Dari PDB. Itu adalah di dalam rangka penanganan pandemi dan pemulihan ekonomi nasional.
Tanpa perlinsos yang ditingkatkan, Bank Dunia.
Memperkirakan kemiskinan Indonesia akibat pandemi bisa melonjak hingga 11,8. Artinya program PEN.
Menyelamatkan lebih dari 5 juta orang dari jatuh dalam kemiskinan baru. Sinergi yang kuat dengan
Otoritas moneter juga melahirkan skema burden sharing yang tetap prudent, kredibel, dan dipercaya.
Oleh stakeholder dan market.
Ini penting pada saat emergency dan urgensi dibutuhkan langkah extraordinary namun tetap.
Menjaga reputasi, kredibilitas, dan konsistensi. Dan ini menjadi salah satu bentuk best practice.
Di level global. Bapak dan Ibu sekalian yang kami hormati, upaya percepatan reformasi struktural.
Alam juga membuahkan hasil yang nyata. Tercermin dari peningkatan kinerja ekspor dalam beberapa tahun terakhir.
Nilai ekspor Indonesia tahun 2022 mencapai 292 miliar, meningkat dari 176 miliar tahun 2014. Dan
Ini merupakan rekor tertinggi dalam sejarah.
Neraca perdagangan mencatat 54,5 miliar, jauh lebih tinggi dari tahun 2014 sebesar hanya 2,2 miliar US dollar.
Lonjakan tajam dari kinerja ekspor terutama disumbang dari produk hilirisasi.
Utamanya produk nikel dan CPO.
Pada tahun 2023 posisi neraca perdagangan sedikit menurun akibat perlemahan ekonomi global.
Dan turunnya harga komoditas, namun masih mencatatkan surplus besar sebesar 36,9 miliar.
Hilirisasi berhasil menciptakan sumber pertumbuhan baru di luar Jawa.
Provinsi Sulawesi Tengah dan Maluku Utara tumbuh signifikan ditopang hilirisasi nikel.
Di mana tahun 2023 masing-masing tumbuh 6,4% dan 6,9%.
Jauh lebih tinggi di atas pertumbuhan nasional.
Kinerja pertumbuhan yang kuat dalam 10 tahun terakhir.
Upaya peningkatan infrastruktur, kualitas SDM, dan kesejahteraan masyarakat menunjukkan kemajuan yang signifikan.
Kebijakan ekonomi makro tidak hanya menciptakan stabilitas, namun juga mendorong perbaikan struktural.
Telah terjadi peningkatan signifikan baik dari sisi kuantitas maupun kualitas.
Periode 2015 hingga 2023, jalan tol beroperasi meningkat sebesar 1.938 km.
Jalan nasional non tol meningkat 4.547 kilo.
Pemerintah juga membangun 37 bendungan baru.
Signifikan juga untuk mendukung kebangkitan dan ketahanan energi dan pangan.
Pembangkit listrik nasional meningkat 36 gigawatt.
Dari sisi sumber daya manusia 10 tahun terakhir.
Jumlah sekolah baru meningkat dari masing-masing 1.500 SD dan 4.600 SMP.
Sehingga meningkatkan partisipasi kasar dari seluruh jenjang pendidikan.
Beasiswa LPDP diberikan kepada putra-putri terbaik.
Yang menempuh pendidikan baik di universitas terbaik di dalam maupun di luar negeri.
Penerima beasiswa LPDP mencapai 45.496 orang.
Pemerintah menurunkan stunting dari
Persen 2013 menjadi 21,5 pada tahun 2020.
Tingkat kemiskinan turun signifikan dari 11,25% 2014 menjadi single digit 9,36 pada tahun.
Kemiskinan ekstrim menurun tajam dari 6,18% 2014 menjadi 1.
Pengangguran nasional juga terus menurun per Februari.
tingkat empat delapan puluh dua pada tahun kisah chores lifted sampai empat puluh enam tujuh belas versional
Juga menguat tercermin dari sektor keuangan yang tahan mengalami guncangan.
Risiko kecukupan modal atau CAR pada level 27% lebih tinggi dari CAR di negara ASEAN yang hanya 22.
Kualitas aset industri perbankan juga makin baik dari relatif rendahnya risiko kredit bermasalah atau NPL.
Di bawah 3%, jauh di bawah batas sehat 5.
Dengan bekal pengalaman berharga selama 2 dekade ini, kita perlu merumuskan kebijakan ekonomi makro.
Dan pokok-pokok kebijakan fiskal yang adaptif, fleksibel, responsif.
Namun tetap kredibel dan sustainable.
Banyak pekerjaan rumah dan agenda pembangunan yang masih perlu ditangani dan dituntaskan.
Cita-cita besar mewujudkan visi Indonesia Emas 2045 membutuhkan kolaborasi kuat dari seluruh komponen bangsa.
Pertumbuhan ekonomi Indonesia yang terjaga pada tingkat lima.
Berbagai guncangan yang luar biasa masih perlu diakselerasi menjadi kisaran 6 hingga 8.
Untuk mewujudkan visi Indonesia Emas 2045.
Akselerasi pertumbuhan ekonomi yang tinggi mensyaratkan keberlanjutan reformasi struktural.
Meningkatkan produktivitas transformasi ekonomi yang terus konsisten.
Kesinambungan dan sekaligus.

Kita tidak bisa lagi bergantung pada kebijakan business as usual.
Kempppkf harus terus menjadi daya tarik investasi dengan terus menjaga stabilitas dan prediktibilitas.
Memperbaiki pemerataan ekualitas dan inklusivitas.
Serta harus terus berkelanjutan.
Pimpinan dan anggota dewan yang kami muliakan.
Kebijakan fiskal memiliki tiga fungsi pokok.
Alokasi, distribusi, dan stabilisasi.
Fungsi alokasi terkait erat dengan peran APBN.
Untuk memperbaiki efisiensi ekonomi dan bekerjanya mekanisme pasar secara baik.
Untuk itu peran APBN harus mampu mengatasi ketersediaan barang publik.
Seperti infrastruktur keamanan, birokrasi, dan efisiensi yang bersih.
APBN harus hadir untuk mengatasi masalah fundamental struktural seperti kualitas SDM.
Fungsi alokasi bertujuan mendorong efisiensi ekonomi, peningkatan investasi, dan produktivitas.
Sementara fungsi distribusi dalam kebijakan APBN adalah untuk menciptakan pemerataan inklusivitas dan keadilan.
Baik dalam proses maupun dalam hasil pembangunan.
Antara kelompok pendapatan maupun antar wilayah.
Sistem pajak yang progresif dan program perlinsos yang tepat sasaran.
Termasuk di dalam program untuk memperbaiki distribusi.
Fungsi stabilitas dalam APBN terbukti efektif di dalam peranannya sebagai shock absorber.
Di dalam meredam berbagai gejolak dari krisis ekonomi dunia, pandemi, hingga terjadinya eskalasi geopolitik.
Kehati-hatian atau prudent dan kredibilitas kebijakan fiskal sangat menentukan efektivitas kebijakan.
pembangunan dan kegiatan yang terkait dengan kegiatan ekonomi dan pandemi
Apbn berbasis pasar atau market based financing tidak lagi tergantung pada pinjaman bilateral dan multilateral.
Kondisi fundamental ekonomi dan kehati-hatian serta kredibilitas dan konsistensi kebijakan fiskal.
Menentukan efektivitas dan biaya dari pembiayaan APBN.
Beberapa negara G20 yang memiliki defisit APBN.
Yang sangat besar cenderung mengalami kenaikan signifikan pada yield obligasi pemerintahnya.
Oleh karena itu, dalam kondisi likuiditas global yang ketat dan higher for longer.
Pertumbuhan kredit domestik yang tinggi, pasar keuangan domestik yang masih dangkal.
Pelebaran defisit secara signifikan akan berpotensi menaikkan imbal hasil SBN.
Nilai tukar rupiah dan menggerakkan suku bunga domestik.
Hal ini pada gilirannya akan menurunkan aktivitas investasi swasta yang dikenal sebagai crowding out effect.
Mencermati dinamika perekonomian terkini dan ke depan.
Dan di dalam rangka untuk meneruskan agenda pembangunan menuju Indonesia Emas.
2045, maka di.
Sebagai tumpu menuju Indonesia Emas diarahkan pada akselerasi.
Pertumbuhan ekonomi yang inklusif dan berkelanjutan. Hal ini selaras dengan strategi kebijakan fiskal.
Yang ditempuh melalui dua strategi utama, jangka pendek dan jangka menengah panjang. Dengan fokus
Untuk mendukung transformasi ekonomi melalui penguatan SDM berdaya saing, hilirisasi.
Transformasi ekonomi hijau dan peningkatan nilai tambah dan pertumbuhan ekonomi yang berkelanjutan.
Penguatan inklusivitas untuk menghadirkan kesejahteraan yang berkeadilan serta melanjutkan.
Pembangunan infrastruktur pendukung untuk.
Transformasi ekonomi dan penguatan kelembagaan, serta simplifikasi regulasi dan pengembangan ekonomi.
Kreatif. Penguatan pertahanan keamanan, ketahanan energi dan pangan, serta memperkokoh nasionalisme.
Menjadi pilar yang sangat penting termasuk di dalam memperkuat demokrasi dan praktek menghormati hak.
Strategi jangka pendek ditempuh untuk menjaga keberlanjutan program prioritas saat ini.
Upaya akselerasi pertumbuhan ekonomi melalui program hilirisasi terus dilanjutkan dan diperluas.
Tidak hanya dalam bentuk pengolahan bahan mentah, tapi juga mengarah pada pengembangan industri yang lebih hilir.
Sehingga menciptakan nilai tambah yang lebih tinggi, termasuk semakin memperkuat ekspor.
Dan peran Indonesia di dalam rantai pasok global.
Program hilirisasi lanjutan dan perluasan diharapkan dapat menciptakan lapangan kerja yang lebih besar.
Dan upah yang lebih baik.
Keberhasilan nikel dapat menjadi contoh bagi hilirisasi mineral lainnya.
Hilirisasi tembaga tidak boleh berhenti pada produk katoda.
Namun pengembangan industri kabel yang memiliki nilai tambah jauh lebih besar pada era digitalisasi.
Dan makin meningkatnya penggunaan industri electric vehicle dan baterai.
Peningkatan investasi berorientasi ekspor terus diupayakan untuk memperkuat keseimbangan eksternal kita.
Terutama pada neraca berjalan.
Investasi terkait hilirisasi mendukung.
Rantai pasok kendaraan listrik dan energi terbarukan berjalan dan terus akan ditingkatkan.
Sehingga meningkatkan industri high tech seperti semikonduktor.
Yang menjadi tulang punggung dari teknologi modern era industri 4.
Upaya mendorong akselerasi pertumbuhan ekonomi disertai penguatan SDM harus terus dilakukan.
Kebijakan penguatan kualitas SDM melalui perbaikan sarana dan prasarana.
Pendidikan, kurikulum, pengembangan kualitas guru, dan penyediaan beasiswa yang masif menunjukkan hasil yang nyata.
Inisiatif baru dari sisi peningkatan gizi anak sekolah akan melengkapi berbagai program yang telah dilaksanakan sebelumnya.
Dan akan menjadi program strategi.
Dalam penyiapan SDM yang berkualitas sejak usia dini.
Pengembangan infrastruktur dilanjutkan untuk mendukung percepatan transformasi ekonomi sosial dan pemerataan.
Serta melanjutkan pembangunan IKN.
Melalui infrastruktur yang memadai diharapkan akan meningkatkan kapasitas produksi.
Daya saing efisiensi sistem logistik.
Dan mendorong mobilitas serta produktivitas. Untuk itu,
Penguatan infrastruktur, anggaran infrastruktur pada tahun 2025 berkisar antara 404 hingga 433.
Triliun rupiah. Pertumbuhan.
Kualitas dan berkelanjutan perlu ditingkatkan dengan mengembangkan ekonomi.
untuk itu penguatan infrastruktur anggaran infrastruktur pada tahun dua ribu dua puluh lima berkisar antara rp empat ratus empat hingga rp empat ratus tiga puluh tiga triliun
Energi dan transportasi berkelanjutan serta SDM yang selaras dengan skill set pendukung ekonomi hijau. Kami menyadari.
Hidup dan kesejahteraan masyarakat. Penguatan well-being serta penguatan konvergensi antar daerah.
Kesehatan yang bermutu menjadi salah satu pilar yang penting untuk menurunkan kemiskinan dan.
Meningkatkan produktivitas. Mewujudkan pendidikan yang bermutu dan berdaya saing ditempuh antara.
Lain dengan peningkatan gizi anak sekolah, penguatan mutu sekolah, perbaikan sarana dan prasarana.
Peningkatan partisipasi kasar mulai dari PAUD hingga perguruan tinggi, dan kualitas tenaga.
Pengajar serta penguatan vokasional. Untuk mendukung penguatan mutu pendidikan, anggaran pendidikan pada
Tahun 2025 diperkirakan mencapai 708,2 triliun hingga 741,7 triliun. Untuk mewujudkan kesehatan.
Dan mendorong efektivitas program jaminan kesehatan nasional untuk meningkatkan akses layanan kesehatan.
Yang berkualitas serta meningkatkan financial protection bagi masyarakat, dilakukan akselerasi.
Penurunan stunting dan kasus penyakit menular, serta penguatan fasilitas kesehatan, serta penambahan.
Bantuan gizi bagi balita dan ibu.
untuk ini saya ingin mengucapkan terima kasih kepada para penonton dan para penonton yang telah menonton video ini
Untuk mendukung kualitas kesehatan, anggaran kesehatan tahun 2025 diperkirakan antara
Triliun hingga 217,8 triliun. Dalam rangka mempercepat pengentasan kemiskinan dan
Mengurangi kesenjangan antar daerah. Dilakukan berbagai program unggulan melalui penguatan perlinsos.
Penguatan perlinsos sepanjang hayat dan mempercepat graduasi pengentasan kemiskinan.
Program rumah layak huni dan terjangkau mendorong petani makmur dan nelayan sejahtera.
Termasuk mempercepat desa mandiri.
Berbagai program unggulan tersebut diharapkan dapat meningkatkan distribusi dan pemerataan.
Anggaran perlinsos pada tahun 2025 berkisar antara Rp496,9 triliun hingga Rp513 triliun.
Pimpinan dan anggota dewan yang terhormat.
Untuk mewujudkan pertumbuhan yang tinggi dan inklusif.
Kesejahteraan dan pemerataan antar daerah perlu ditopang APBN yang efisien, sehat, dan kredibel.
Oleh karena itu, program pengelolaan.
APBN atau fiskal melalui collecting more, spending better, dan innovative financing akan terus dilakukan.
Dari sisi pendapatan negara, collecting more dilakukan melalui tetap menjaga iklim investasi dan bisnis di satu sisi.
Dan meningkatkan efektivitas pelaksanaan undang-undang harmonisasi kebijakan perpajakan.
dari sisi pendapatan negara
Indonesia akan terus memperluas basis pajak dan pengawasan pemenuhan kewajiban perpajakan.
Untuk memitigasi resiko terutama dari berbagai tax evasion.
Komitmen Indonesia dalam penerapan Global Taxation Agreement.
Menjadi peluang bagi perluasan basis pajak.
Melalui perpajakan korporasi multinasional yang melakukan transaksi lintas negara.
Upaya peningkatan kepatuhan wajib pajak dilakukan melalui penerapan pengawasan dan berbasis kewilayahan.
Sehingga implementasi reformasi administrasi termasuk di dalamnya integrasi teknologi.
Dan peningkatan kerjasama antar instansi atau lembaga terus dilakukan.
Pemerintah memberikan insentif fiskal secara terarah, terukur, dan selektif.
Di dalam rangka mendukung akselerasi transformasi ekonomi.
Dengan berbagai kebijakan dan upaya perbaikan.
Baik dari sisi administrasi, policy, regulasi, dan layanan.
Pendapatan negara diperkirakan mencapai 12,14% hingga 12,36% dari PDB.
Kebijakan belanja negara diarahkan untuk spending better.

Efektivitas subsidi dan bansos melalui peningkatan akurasi data.
Dan perbaikan mekanisme penyaluran serta sinergi program yang relevan.
Pemerintah berkomitmen untuk menguatkan sinergi dan harmonisasi kebijakan pusat dan daerah.
Yang diarahkan untuk meningkatkan kualitas belanja di daerah.
Agar lebih produktif dengan peningkatan kualitas layanan publik dan kemandirian daerah.
Melalui penguatan spending better, belanja negara diperkirakan pada tahun 2025.
Pada kisaran 14,59% hingga 15,18% dari PDB.
Dengan demikian, defisit fiskal pada tahun 2025 diperkirakan berada pada kisaran
Hingga 2,82% dari PDB.
Upaya untuk menutup defisit dilakukan dengan mendorong pembiayaan yang inovatif, prudent, dan sustainable.
Dengan mengendalikan resiko utang dalam batas yang manajeble di kisaran 37,98 hingga 38,7% PDB.
Mendorong efektivitas pembiayaan investasi mendukung transformasi ekonomi.
Dan memberdayakan peran BUMN,
mendukung efektivitas pembiayaan investasi mendukung transformasi ekonomi mendukung transformasi ekonomi dan mendukung kembang kembang
Memanfaatkan SAL untuk antisipasi ketidakpastian dan meningkatkan akses pembiayaan bagi MBR dan UMKM.
Serta mendorong skema kerjasama pemerintah dan badan usaha yang sustainable.
Pimpinan dan anggota dewan yang terhormat, kami optimis.
Dengan bekerja keras dan komitmen bersama menjaga stabilitas ekonomi.
Dan komitmen untuk melakukan terobosan kebijakan.
Maka pertumbuhan ekonomi diperkirakan mencapai 5,1 hingga 5.
Ditopang oleh terkendalinya inflasi, kelanjutan dan perluasan hilirisasi SDN.
Dan pengembangan industri kendaraan listrik.
Serta digitalisasi dan agenda perubahan iklim melalui ekonomi dan energi hijau.
Laju pertumbuhan diharapkan menjadi fondasi kuat untuk lebih tinggi pada tahun yang akan datang.
Pertimbangan risiko dan ketidakpastian pasar keuangan global yang masih tinggi.
Yield SBN tenor 10 tahun diperkirakan pada kisaran 6,9 hingga 7.
Nilai tukar antara 15.300 hingga 16.000 per dolar Amerika.
Sementara inflasi diperkirakan antara 1,5 hingga 3,5.
Dengan mencermati tensi geopolitik dan berlanjutnya ketegangan global.
Harga minyak mentah Indonesia diperkirakan pada kisaran 75 dolar hingga 85 dolar per barel.
Lifting minyak pada 580 ribu hingga 601 ribu barel per hari.
Dan lifting gas mencapai 1.004.000 hingga 1.047.000 barel setara minyak per hari.
Efektivitas kebijakan fiskal dalam mendukung akselerasi pertumbuhan ekonomi.
Untuk meningkatkan kesejahteraan dilihat dari berbagai target tahun 2000.
Yaitu penurunan tingkat pengangguran pada kisaran.
4,5 hingga 5%.
Angka kemiskinan diperkirakan berada pada rentang 7 hingga 8.
Rasio Gini membaik dalam rentang 0,379 hingga
Indeks modal manusia ditargetkan pada
Nilai tukar petani dan nilai tukar nelayan.
Pada range 113 hingga 115 hingga 100.
4 dan 105. Pimpinan dan anggota dewan yang terhormat.
Demikianlah pengantar dan keterangan pemerintah.
Atas kerangka ekonomi makro dan pokok pokok kebijakan fiskal tahun 2022.
Pemerintah mengharapkan dukungan, masukan, dan pandangan.
Dari pimpinan dan seluruh anggota dewan yang terhormat.
Di dalam pembahasan pada pembicaraan pendahuluan.
Di dalam rangka menyusun RAPBN tahun 2025 untuk pemerintahan yang baru.
Sebagai penutup, bertepatan dengan peringatan Hari Kebangkitan Nasional hari ini.
Marilah kita jadikan momentum hari ini untuk menyalakan api semangat.
Untuk bekerja lebih keras, bersinergi dan berkolaborasi.
Untuk mendarmabaktikan segenap potensi kita.
Bagi kebangkitan ekonomi Indonesia menuju Indonesia Emas.
Semoga kita semua dalam menjalankan tugas negara selalu amanah.
Dan diberikan kekuatan, perlindungan, serta petunjuk dari Allah Swt.
Tuhan Yang Maha Esa ke jalan yang baik dan benar.